Pemberantasan Korupsi KPK dilantik menjadi aparatur sipil negara.
Bertepatan dengan hari lahir Pancasila 1 Juni 2020.
Pelantikan ASN berlangsung di tengah polemik tes wawasan kebangsaan atau TWK.
Sehingga pengamanan gedung KPK diperketat.
Personil gabungan aparat TNI Polri dan 15 truk damkar dan water cannon.
Disiagakan di Gedung Merah Putih KPK Jakarta Selatan sejak Selasa pagi.
Pengamanan ini diperketat mengantisipasi terjadinya kericuhan.
Akibat aksi unjuk rasa seiring adanya kontroversi tes wawasan kebangsaan.
Dan meminta KPK untuk menunda pelantikan pegawai menjadi ASN.
Rencananya pelantikan akan dimulai pukul 2 siang waktu Indonesia Barat.
Pengamanan akan disiagakan di sekitar gedung KPK sepanjang hari ini.
Kita tentu tidak mengharapkan yang
Terjelek terjadi ya, tapi jika itu terjadi kami siap.
Tapi menurut jaringan informasi, menurut data yang kami dapat,
Itu semoga tidak terjadi yang demikian.
Namun demikian kita tidak boleh lengah, kita tetap overestimate.
Memastikan kegiatan berjalan lancar.